Kalau lo ada masalah lagi sama ojek.
Ini kartu nama gue. Ada apa-apa juga bisa.
Mana eta garong karunya euy. Oh. Apa, Bang? Kobar.
Tolong berikan tas ini kepada pemiliknya.
Nuhun pisan Kobar, alhamdulillah Gusti.
Ini berkah Ramadan.
Kobar benar-benar udah insaf eh.
Gusti nu agung.
Ini nu saha ieu nya?
Punya siapa ini teh, punya siapa Rika?
Bener, ini semua gara-gara gue.
Bella sekarang lumpuh.
Lady jadi kerepotan dan punya musuh baru.
Ini kenapa ya gue jadi banyak banget ngasih masalah ke orang-orang.
Lo kenapa sih? Hah?
Melo-melo gitu?
Kayak ABG labil tau gak lo?
Gak, gue cuma punya banyak pikiran aja.
Temen gue lumpuh.
Sekarang dia tuh mogok makan.
Bahkan kayaknya dia nggak semangat lagi untuk lanjutin hidupnya.
Gue bingung gimana caranya untuk bikin dia bisa bangkit semangat lagi.
Apalagi dia itu seorang perempuan.
Lo harus kerasin dia.
Ya lo harus kasih dia semangat hidup.
Soalnya kalau lo manjain terus, lo gak bakal didik dia buat bangkit, men.
Dia bakalan kayak ngasihanin diri sendiri.
Ya mungkin lo bener ya.
Memang gue harus semangatin dia, tapi tanpa manjain dia.
itu kayaknya cara yang paling baik deh
Lo yakin temen?
Bukan cewek lo?
Enggak kok, dia itu temen gue.
Ya oke, temen gue percaya.
Ya, gue yakin lo bisa bikin si Miss Hospital itu semangat dan sembuh.
Lo juga harus semangat dong.
Jangan melo-melo kayak gini terus.
Kalau gitu lebih baik gue cabut ya.
Lo gak usah ke sini lagi lah.
Emang kenapa?
Lady, di Jakarta tuh gue sendirian.
Gue gak ada temen.
Gue tuh ngerasa nyaman deket sama lo.
Gue udah nganggap lo tuh kayak kakak sendiri.
Gue gak butuh deh.
Maaf macet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kamu tumben lama banget nyampenya?
Bukannya kamu tuh paling pinter ngebut terus lap.
Tadi katanya nggak boleh ngebut, Tante.
Lah, tante kan gak suruh kamu ngebut.
Tante malah bilang sama kamu kalau ngebut itu berbahaya.
Tapi kan tante cuma pesen.
Tapi nyampe sini yang cepet.
Sama aja kalau begitu mah.
Ngerasa nggak ada yang bunyi-bunyi?
Ada yang demo.
Gimana kalau kita makan dulu yuk, Kinar?
Mau makan di mana, Tante?
Ya, di mana-mana hatiku senang nih.
Searah aja sama arah pulang.
Udah kalau gitu.
Kalau Tante mau juga tunjuk ya.
Wih, kayaknya perut kamu lebih kenceng bunyinya.
Namanya juga pernah anak kosan.
Ini udah malem loh.
Mendingan kamu pulang aja, Gi.
Aku gak mau.
Aku gak tega liat kamu kayak gini.
Gak apa-apa kok, aku temenin ya.
Aku gak apa-apa, Bebe.
Beb, mendingan kamu pulang deh ya.
Aku gak mau lihat kamu nanti diomelin sama mama kamu lagi.
Bener apa kata Ian.
Mendingan lu balik aja ya.
Kan ada emak di sini.
Biar emak aja yang jagain.
Gak apa-apa kok, Mak.
Meli juga mau jagain Ian.
Meli gak tega liat Ian kayak gini.
Lagian Meli udah biasa kok diomelin sama mama.
Jadi gak apa-apa.
Meli ngerasa aneh kalau si mama nggak ngomelin Meli.
Jadi gak apa-apa kok kalau dia ngomong.
Ditanding.
Ntar kalau emak lo ke sini bagaimana?
Yang ada gue ribut sama mak lu.
Gue lagi kagak mood ribut sama mak lu.
Mendingan lu pulang aja deh.
Mel, si cacing kremes itu kamarnya di mana ya?
Mama sekalian mau ngambil duit.
Mama di rumah sakit.
Aduh, mama Bebep di rumah sakit, Bebep.
Mama di rumah sakit.
Beneran nih bakal ada perang dunia mama lagi.
Ini mama mau ke mana ini arahnya?
Aduh, aduh, soalnya.
Meli udah di jalan pulang, Ma.
Makanya mama daripada capek-capek di rumah sakit.
Mendingan Mama juga pulang aja ya.
Jangan-jangan bohong tuh anak.
Masih ada di kamarnya si cacing kremes.
Pasti ini mah.
Bohongin I ini mah dia.
Kamu baik-baik ya.
Cepet sembuh ya.
Pulang dulu ya, Meli.
Lu jangan lewat pintu depan ya.
Lewat pintu belakang.
Udah sana buruan.
Dadah Ma, dadah Bebe.
Eh, tuh anak.
Kagak pakai assalamualaikum segala lagi.
Takut amat emaknya ya.